Ketua Satgas Pelaksana Pembangunan Ibu Kota Negara dari Kementerian PUPR lah.
Sosok yang layak menjadi kepala Badan Otorita IKN.
Sebab dalam 5 tahun awal pembangunan IKN, infrastruktur menjadi hal terpenting.
Maka saya lebih memilih merekomendasikan kepada Pak Jokowi untuk memilih bagian teknis ya.
Kita lepas dulu semua kepentingan politis tadi.
Maka 5 tahun yang awal ini.
Kriteria calon kepala otorita IKN tadi harus berasal dari
Karena kita bicara teknis infrastruktur kota.
Dan kebetulan juga di Kementerian PUPR sudah dibentuk sejak 2 tahun yang lalu.
Yaitu Satgas Perencanaan Pembangunan IKN.
Pembangunan jalan, saluran air, hingga perumahan akan menjadi fokus IKN dalam 5 tahun awal.
Kemudian setelah 5 tahun pertama,
Kepala Badan Otoritas selanjutnya dapat diusulkan dari pihak yang memahami persiapan pemerintahan daerah.
Tika Beremau, Ilham Aji, Jakarta.